Ibong Dindin Kusnandar sudah mengemari sepeda sejak 40 tahun lalu.
Di rumahnya, pensiunan berusia 70 tahun ini memiliki 6 jenis sepeda.
Sejak berkarir sebagai pegawai negeri sipil hingga pensiun 15 tahun lalu.
Ibong setia menggunakan sepeda.
Sebuah hobi yang murah yang membuat hati senang.
Sekaligus bisa menjaga kesehatannya.
Dari pertama kerja jadi PNS pakai sepeda, motor juga ada.
Cuman senangnya pakai sepeda.
Hobi sih nggak bisa dibuang kalau hobi senengnya.
Iya sehat, ke satu sehat.
Sampai sekarang alhamdulillah tidak ada penyakit.
Murah, olahraga murah.
Dalam acara sepeda santai kali ini,
Ibong memilih jenis sepeda tua rakitannya sendiri.
Dengan jumlah peserta lebih dari 300 pesepeda.
Para peserta dalam acara sepeda santai ini menempuh jarak 10 km.
Acara fanbase ini baik atau bagaimana? Gitu.
Dan ini memang harus terus digalakan oleh kita.
Agar warga Kota Bandung yang cinta bersepeda, warga bersepeda.
Saya kira ada ruang untuk mereka melaksanakan hobinya bersepeda.
Acara sepeda santai ini diadakan oleh Transmart Cipadung.
Merupakan salah satu anak perusahaan Transcorp.
Yang juga merupakan induk perusahaan dari CNN Indonesia.
Wilam Nasution, Bandung.